Bawa pulang Kafa, tapi Mama juga membawa mesin inkubatornya. Dan Mama juga sudah siapkan.
Khusus untuk Kafa, berikut suster yang menjaga Kafa nonstop 24 jam. Tapi Tante, apa itu nggak terlalu berlebihan, Tante? Kenapa, Mila? Kamu nggak
Suka bisa ketemu anak kamu setiap hari selama 24 jam nonstop? Kalau Mila nggak suka, nanti Tante
Batalin aja. Jangan, Tante Mila suka kok, Tante Mila suka. Makasih ya, Tante. Iya, sayang. Jadi besok
masih kau masih penasarankan sama hasil tes dna itu
Pulang oleh keluarganya. Dibawa pulang? Iya, Pak. Kava itu kan prematur, jadi dia nggak bisa tanpa mesin inkubator dong.
Memang benar, Kava itu belum bisa dikeluarkan dari mesin inkubator. Tapi keluarga Renaldi sudah mengeluarkan dana.
aku sama kak fadil sama sekali
Dengan mesin inkubator yang lain, Pak. Saya permisi dulu ya, Pak ya. Gue gak bisa ketemu sama Kava. Dan gue gak bisa ngeliat Kava. Lagi-lagi keluarganya Renaldi misahin gue sama orang yang gue sayang. Pertama Kamila dan sekarang Kava.
Kava sekarang dirawat di rumah. Iya benar. Terus semua orang lagi pada ngeliatin anaknya Kamila. Udah kayak putra mahkota tau nggak? Rese. Eh, Dok, Dok. Lah, kok dimatiin sih? Kalau menurut Papa, Kava ini mirip Fadil atau mirip Kamila ya? Mah, kalau laki-laki pasti mirip Kak Fadil, masa mirip Kamila? Tapi kalau
Belum mirip siapa-siapa. Kok bisa ya? Kenapa, Tante? Heran ya Kava nggak mirip sama Fadil. Wah, bahaya banget tuh kalau nggak mirip. Indi, dia kan masih bayi. Jelas dia belum mirip sama siapa-siapa. Ya, tapi kalau sampai gede ternyata nggak mirip sama Fadil juga gimana?
Indi, kamu kalau ngomong jangan ngaco. Kenapa sih gue kepikiran Kava terus? Kenapa sih gue pengen ketemu sama dia? Dan kenapa gue sayang banget sama Kava? Sedang melihat bayinya juga ya, Pak? Iya. Yang mana, Pak, anaknya, Pak? Yang itu. Oh. Wah, lucu juga anak.
Dengan bapaknya. Apa benar emang gue mirip sama Kafa? Edo, Edo, aku tahu, Do. Pasti kamu masih penasaran kan sama hasil tes DNA itu. Do, tolong kamu percaya sama aku, Do. Anak yang aku kandung ini anak kamu. Aku sama Kak Fadil sama sekali gak pernah melakukan hubungan apa pun.
Kebenarannya, Do. Ya Tuhan, apa mungkin tes itu salah?
Apa mungkin bayi itu?
Memang anak aku.
Tante tuh jadi bingung.
Kenapa si Edo seperti itu?
Hari ini dia marah-marah terus.
Sampai-sampai nggak mau keluar kamar.
Ya, sepertinya sih Edo kayak gitu karena Edo bete deh, Tante.
Tapi masa bete sampai se ekstrim ini?
Tapi sekarang beda, Tante. Sekarang itu Edo bete karena anaknya Kamila udah dibawa pulang ke rumah Tante Ambar.
Masa bayinya Kamila yang dibawa pulang, kok dia yang jadi uring-uringan?
Aduh Indi, Tante jadi pusing.
Edo kenapa sih jadi begitu?
Obsesinya terhadap bayinya Kamila itu terlalu berlebihan.
Tante jadi khawatir, Di.
Iya, Tante. Ini juga bingung deh.
Ya udah deh. Makasih ya, Ndi ya.
Ya udah sama-sama, Tante.
Aku harus segera bertindak sebelum Edo itu jadi kacau beneran.